Terima kasih Anda masih bersama kami.
Rekonstruksi pembunuhan sadis suami gilas istri dengan truk tronton digelar aparat Polres Garut di lokasi kejadian.
Seorang pengedar ekstasi jenis baru berlogo Superman diamankan petugas Satuan Narkoba Polresta Depok di sebuah rumah kontrakan di kawasan Sawangan, Depok.
Berikut Kilas Kriminal selengkapnya.
Kepolisian Resort Garut menggelar rekonstruksi kasus pembunuhan sadis yang dilakukan Iwan Setiawan terhadap istrinya Dewi Supartini, 35 tahun, warga Sindang Laya, Karangpawitan, Garut.
Tersangka Iwan yang datang ke lokasi rekonstruksi mendapat pengawalan ketat petugas.
Hal ini dilakukan sebagai antisipasi sasaran amuk massa.
Sedikitnya 57 adegan diperagakan tersangka Iwan saat menghabisi nyawa istrinya yang digilas dengan truk tronton.
Aksi sadis tersangka ini dilatar belakangi rasa cemburu.
Saat ia mendapati istrinya menerima telepon dari seorang pria tak dikenal.
Tersangka menuduh istrinya telah selingkuh saat dirinya bekerja keluar kota.
Banyaknya warga sekitar yang melihat jalannya rekonstruksi sempat membuat petugas kewalahan mengamankan lokasi.
Yulianto, 39 tahun, seorang montir sepeda motor ini ditangkap petugas Sat Narkoba Polresta Depok di rumah kontrakannya di kawasan Sawangan, Depok karena diduga mengedarkan pil ekstasi.
Menurut pengakuan tersangka, barang haram tersebut didapat dari seorang bandar di kawasan Jakarta.
Barat dengan harga Rp80.000 per butir.
Menurut Kasat Narkoba Polresta Depok, Kompol Putu Holis Ariana, ekstasi berlogo Superman tersebut merupakan narkoba jenis baru yang memberikan efek berbahaya bagi penggunanya.
Yakni dapat memicu perilaku kekerasan, halusinasi tinggi, bahkan tindakan bunuh diri.
Empat orang oknum guru menjadi tersangka penadah sejumlah kendaraan dari salah seorang yang mengaku sebagai pegawai leasing di Sumedang.
Keempat oknum guru tersebut terbukti membeli 6 buah mobil mewah dan sebuah
Motor besar dengan dalih over kredit.
Padahal 7 kendaraan tersebut merupakan kendaraan yang ditarik karena pemilik sebelumnya tidak mampu membayar angsuran.
Modus yang dilakukan keempat oknum guru ini merupakan modus lama yang sering kali dilakukan oleh sejumlah orang untuk memiliki kendaraan mewah dengan harga murah.
Tim Liputan, Transmedia.